Kita bergeser ke kawasan Sleman, Yogyakarta. Sudah ada korespondensi Indonesia Hendrawan Setiawan.
Kalau tadi di Jawa Timur, di Surabaya ada penyekatan, begitupun juga di Jakarta, Bogor, dan Jawa Barat, Bandung sekitar.
Tapi di Yogyakarta berbeda nih ya Hendrawan, karena memang tidak ada penyekatan, tidak ada larangan mudik antar kota di Yogyakarta.
Pejabat daerah setempat mengatakan memang jarak antara satu kabupaten ke kabupaten lainnya di kota Yogyakarta itu begitu dekat.
Sehingga Pemprov dan petugas kesulitan kalau menerapkan pelarangan mudik.
Apakah kondisi ini menjadi sebuah alasan penyekatan ataupun pemantauan arus mudik warga kembali kampung halaman tidak diberlakukan di Yogyakarta?
Yuda, kalau kita bicara tentang penyekatan di daerah Istimewa Yogyakarta, terutama yang berada atau penyekatan antar Provinsi Jawa Tengah dengan daerah Istimewa Yogyakarta.
Memang kalau dalam pantauan kami ini dilakukan di beberapa waktu tertentu.
Ini tentu saja berbeda.
Dengan klaim yang sebelumnya dilakukan bahwa ini dilakukan 24 jam terus-menerus.
Sehingga semua kendaraan dengan plat di luar plat AB ini bisa tersaring dengan baik supaya tidak masuk di Yogyakarta.
Dan isu terakhir adalah tentang beredarnya surat atau keluarnya surat edaran nomor 27.
Yang dikeluarkan oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang menyatakan bahwa memang ada ambiguitas di sini.
Karena beberapa waktu yang lalu kita mendengar istilah mudik lokal.
Dalam surat edaran ini kata mudik hanya ada dalam judulnya saja.
Yaitu mudik Lebaran atau mudik Idul Fitri di wilayah aglomerasi Yogyakarta Raya.
Namun dalam tubuh surat edaran ini tidak ada satupun kata mudik yang muncul.
Namun yang muncul adalah kata silaturahmi.
Artinya warga Yogyakarta ini mereka boleh melakukan perjalanan silaturahmi lokal.
Di daerah Istimewa Yogyakarta dalam rangka Lebaran Idul Fitri.
Yang akan dilakukan dalam waktu sampai dengan tanggal 24 Mei mendatang.
Namun tidak ada istilah mudik lokal yang kemudian diakomodir dalam surat edaran ini.
Dan inilah yang kemudian menimbulkan kebingungan.
Apakah mudik lokal di Yogyakarta ini dibolehkan?
Karena yang digunakan istilahnya adalah silaturahmi.
Dan ketika silaturahmi lokal ini

Warga diminta atau diwajibkan untuk melakukan tes swab antigen, PCR, dan juga GeNose.
Dan pelaksanaan atau supervisi pengawasan yang dilakukan terhadap silaturahmi lokal ini.
Dilakukan oleh pihak kalurahan-kalurahan setempat di setiap kabupaten dan kota.
Karena surat edaran ini ditujukan kepada bupati dan wali kota di daerah istimewa Yogyakarta.
Dan memang benar Yuda seperti yang Anda sampaikan sebelumnya.
Bahwa kalau kita bicara Yogyakarta memang agak sulit.
Kita membagi wilayah antara kabupaten dan kota.
Karena jaraknya atau batasnya sangat-sangat samar.
Mungkin sama seperti ketika Anda di Jakarta.
Ketika Anda kemudian bicara tentang Jakarta dan batas antara Jakarta dan Tangerang.
Jakarta dan Bekasi yang sangat-sangat samar juga.
Di Yogyakarta juga terjadi hal yang sama.
Inilah yang kemudian bisa membuat aparat keamanan, aparat Pemda Daerah Istimewa Yogyakarta ini kesulitan.
Membatasi pergerakan warga di daerah Istimewa Yogyakarta.
Selain itu, beberapa waktu yang lalu.
Pemda DIY juga menyarankan warganya untuk meskipun tidak mudik.
Tetapi membolehkan untuk kegiatan wisata lokal di daerah istimewa Yogyakarta.
Karena menurut data dari Dinas Pariwisata DIY,
Hampir separuh dari wisata di Yogyakarta ini diisi oleh warga lokal daerah istimewa Yogyakarta.
Baik, Hendrawan, saya tertarik dengan wisata lokal.
Datang ke wisata di Yogyakarta.
Pantai-pantai dan juga sejumlah objek wisata pasti ramai ya.
Karena banyak warga yang berkunjung ke sana.
Lalu bagaimana pantauan Anda sejauh ini?
Prokesnya, kemudian juga penegakan sanksi apabila ada pelanggaran.
Apakah juga cukup ketat?
Kalau kami melihat beberapa pantauan di tempat wisata, objek wisata misalnya di daerah Gunung Kidul, misalnya di pantai.
Misalnya ini memang ada protokol kesehatan yang dilakukan.
Namun kadang memang beberapa warga.
Ketika kemudian bermain air di pantai, kemudian mereka tidak menggunakan masker dengan alasan basah dan sebagainya.
Inilah yang kemudian menjadi tantangan bagi aparat Satpol PP misalnya.
Yang terus-menerus melakukan upaya untuk mengingatkan warga.
Namun tentu saja bila kami melihat secara real jumlah aparat dan juga wisatawan ini tentu saja timpang.
Karena jumlahnya tidak bisa meng cover semua wisatawan untuk selalu bisa mengingatkan.
Nah, inilah yang kemudian yang seharusnya menjadi perhatian dari Pemda DIY.
Karena bisa jadi.
Lokasi-lokasi wisata ini menjadi sumber penularan COVID-19.
Dan sekali lagi Pemda DIY meskipun Pemda DIY yang mengeluarkan tentang silaturahmi lokal ini.
Bisa jadi memang akan mengacu pada kebijakan sebelumnya tentang membolehkan wisata lokal di DIY.
Meskipun Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Beberapa waktu yang lalu menyatakan pernyataan publiknya bahwa warga masyarakat Yogyakarta.
Diminta untuk tetap di rumah saja dan hanya melakukan kegiatan-kegiatan penting saja.
Bila dibutuhkan untuk keluar rumah di wilayah aglomerasi DIY ini.
Baik, Hendrawan, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Sleman, Yogyakarta.
Sebelumnya ada Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat bertugas rekan-rekan.